Di hari ke-12 pencarian korban hilang gempa Cianjur, tim pencari gabungan tidak menemukan korban lain.
Meskipun demikian, jumlah korban tewas bertambah menjadi 331 orang karena satu korban yang dirawat di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung meninggal dunia.
Bahwa pencarian korban pada hari ini, hari ke-12, nihil, tidak ditemukan.
Namun hari ini ada penambahan yang meninggal dunia, yaitu di Hasan Sadikin, Bandung.
Sehingga jumlah yang meninggal dunia berjumlah 331 jiwa.
Kemudian juga perlu kami sampaikan bahwa tadi kita sudah koordinasi dengan PU.
Dan juga urugan-urugan, longsoran-longsoran tadi secara bertahap sudah bisa dialihkan ke tempat pembuangan.
Sehingga mudah-mudahan dengan adanya penggalian dan tanah dibuang ini dapat mempermudah.